Kenapa ya, Pak?
Bapak kok tiba-tiba menanyakan tentang Ricky?
Maaf Pak, saya cuma khawatir aja dengan kondisi kesehatan Bapak.
Ya, mengingatkan dokter sempat bilang kalau Bapak.
Jangan memikirkan sesuatu dengan berat dulu, Pak.
Justru kalau kamu tidak memberitahukan masalah ini ke saya.
Pikiran saya malah tambah berat.
Saya kepikiran ini terus soalnya, Ren.
Kenapa cincin itu aku lepas?
Hari demi hari.
Aku gak siap dan aku gak sanggup. Cincin itu yang mengikat cinta kita berdua.
Kamu gimana kabarnya? Aku gak tahu kamu.
Ada apa enggak? Pasti sangat gak mudah buat Andin saat ini. Kasihan Andin. Ya Allah, saya mohon kembalikan semua ingatan saya.
Agar saya sepenuhnya bisa kembali mencintai istri saya. Dan melindungi.
Dia. Saya membayangkan Andin diperlakukan seperti itu.
Aja rasanya. Maafkan saya, Nin. Wah, ini dari penampakannya nih kayak gini. Wah, enak banget.
Nih, Ren. Mbak, enak nih. Hebat. Sama.
Sama Tante. Semoga rasanya seperti.
Penampakan ya tante, enak juga.
Masak segini banyak.
Banyaknya, Ren. Kita cobain ya. Kenapa, Tante? Ada yang kurang ya rasanya ya? Di? Ini sih.
Bukannya kurang, tapi.
Agak keasinan dikit. Sedikit keasinan. Oh ya, maaf sebentar. Aduh, ini.
Randy kok polos banget sih. Kirain ngerti.
Gak ngerti juga. Ya Tuhan. Tante, Adi, aku benar-benar minta maaf, ini bukan sedikit keasinan, ini asin banget sampai nggak
Bisa dimakan. Tante, aku bener-bener minta maaf ya.
Aku minta maaf ya. Gosong banget masakannya. Oh, Mbak, udah gak apa-apa, gak apa-apa. Maaf ya.
Mbak, ini tuh semuanya udah enak-enak bener deh. Tapi cuma kelebihan.
Garamnya. Itu aja. Udah. Aduh, ini udah bagus banget.
Masak banyak ini. Maaf, maaf banget ya Tante Di.
Kalau gitu sekarang ini makanannya nggak mungkin bisa dimakan.
Aku pesenin makanan dari luar ya.
Biar tante sama adi bisa makan ya.
Udah, gak apa-apa Mbak Bella, udah.
Ini kita pasti makan.
Oh, cuma kelebihan aja.
Iya lagi.
Kamu kan baru pertama kali juga masak.
Mama juga kayak gitu kan dulu ya?
Ya, ini buat pengalaman kamu.
Dulu juga tante gitu.
Gak apa-apa, nanti pasti bakalan ke depannya bisa.
Adi, makasih banyak pengertiannya ya.
Udah, supnya udah dikasih ke Andin.
Ya, Mbak Andin mau makan.
Cuma tadi Kiki paksa dulu.
Bu, Kiki bilang kalau Mbak Andin harus makan banyak.
Nanti kalau nggak makan banyak nggak bisa minum obatnya.
Nanti mbak andin gak sembuh sembuh.
Mau kan dimakan kan?
Mau, Bu, dikit-dikit.
Masih agak lemes gitu badannya.
Gimana sih itu anak ya?
Saya tawarin ke rumah sakit juga nggak mau.
Aku di rumah aja.
Di sini di kamar.
Di kamar kan lebih nyaman.
Kamar dia sendiri.
Daripada di rumah sakit kan.
Kalau di sini lebih tenang.
Terus cepet sembuh deh.
Siapa tahu.
Ini kok ada sih?
Kok kamu belum bobo?
Bobo apa kebangun?
Kamu bobo sama mama.
Kalau sama papa?
Papa kan juga.
Belum sehat betul.
Papa juga harus istirahat.
Sekarang ini Rena.
Bobo di kamar Rena dulu ya.
Mau ditemenin sama Miss Kiki? Yaudah, mah.
Aduh, pinter banget sih kamu.
Cucunya oma pintar sekali.
Nanti.
Bapak kok tiba-tiba menanyakan tentang Ricky?
Saya cuma khawatir aja dengan.
Kondisi kesehatan Bapak.
Jangan memikirkan sesuatu dengan.
Berat dulu, Pak.
Justru kalau kamu tidak memberitahukan masalah ini ke saya.
Pikiran saya malah tambah berat.
saya kepikiran ini terus soalnya ren
saya sangat terganggu ren
mendengar andien dilecehkan sama rigi
dia berada di rumah
Sangat terganggu, Ren.
Mendengar Andin dilecehkan sama Ricky.
Jadi Pak Al udah tahu ya soal ini?
Masih dengar saya kan?
Ricky di mana sekarang?
Ricky sedang di penjara, Pak.
Atas perbuatan dia ke Bu Andin.
Besok pagi kamu ke rumah saya.
Ya, baik Pak, baik.
Tapi Bapak yakin dengan kesehatan Bapak?
Gak usah mikirin kesehatan saya.
Saya tahu kondisi tubuh saya gimana.
Yang penting besok pagi kamu ke sini.
Saya mau ketemu.
Kiki. Aduh.
Nah, gini dong, Mas.
Kalau datang itu sendirian.
Jadi kan pas banget situasinya itu langsung menjadikan.